Mudah-mudahan aku bisa melihat Arman lagi.
Biar aku tunggu saja di sini.
Dia pasti juga akan keluar.
Ada perlu apa, Pak?
Loh, Papa kan yang di kampus kemarin. Yang Mama nggak bisa ceritakan sama kamu maupun.
Kalau kamu mau mengikuti dan mendengarkan Mama.
Mama janji Mama akan mempertemukan kamu dengan Papa.
Tapi tolong kamu jangan bicara dengan Pak Prabu.
Jangan sampai ada orang yang tahu.
Bahwa kamu yang menyebabkan putri Pak Prabu celaka.
Itu alasannya, Ki.
Itu alasannya kenapa Mama bicara sama orang itu.
Kalau kamu adalah putranya.
Agar jangan sampai dia bercerita kepada Pak Prabu atau pada siapa aja.
Ini demi melindungi kamu, Rizky.
Aku gak suka dibohongin.
Tapi sekarang yang penting,
Kamu cepat-cepat bawa bapak itu ke Jakarta.
Jangan sampai dia bertemu dengan Pak Prabu atau
Jangan sampai satu orang pun tahu mengenai masalah ini.
Aku ke Jakarta sekarang.
saya sudah berusaha

Aku
aku tahu mereka masuk ke jakarta untuk literati
Pak, maaf, Pak.
Pak.
jadi tidak perlu ngo nit sehingga itu bisa selalu sempurna
itu dari jejaknya

Enggak, tadi sebenarnya aku pengen nolongin. Siapa sih tadi yang jatuh? Suara siapa itu? Bukan urusan kamu. Dan sama sekali.
saya rasain dia

Aku
suara siapa itu
bukan musuh kamu dan sama sekali tidak ada hubungan dengan kamu kerja di sana
Mah, kalau orang yang jatuh ke jurang itu

Supaya pengganggu dalam hidup kita itu nggak ada.
Mana anak saya? Gimana keadaannya, dok?
Dokter bisa nyelamatin dia kan, Dok?
Iya kan, Dok?
Aini, udah dong.
Sabar dulu, kamu harus tenang.
Ngerasa bersalah banget deh sama Zahira.
Harusnya kan aku yang nemenin Zahira.
Nanti kalau Zahira kenapa-napa.
Bapak dan Ibu tidak perlu khawatir.
Putri Bapak baik-baik saja.
Hanya patah tulang di tangannya saja, Bu.
Dan sekarang dia sudah sadar.
Ya Allah, alhamdulillah, Mas.
Tapi maaf Pak, putri Bapak jangan dulu dibawa pulang hari ini.
Biarkan dia menginap satu malam dulu di sini.
Karena saya harus memastikan kalau dia tidak mengalami luka dalam.
Tapi saya boleh nemuin dia sekarang kan, Dok?
Boleh, Bu. Silakan.
Maafin Mama udah ninggalin kamu.
Mama nggak boleh nyalahin diri Mama sendiri.
Benar kamu baik-baik saja?
Udah, Pa.
Tadi sama dokter, Zahira udah dikasih obat.
Zaira dengar Papa.
Ini terakhir kalinya kamu bikin Papa ketakutan kayak begini.
Kalau Papa sampai kehilangan kamu.
Gak tahu apa jadinya sama Papa.
Non Zaira.
Non Zahira terus yang ada di pikiran kamu.
Kalau sampai ketahuan Tuan, habis kamu, Man, habis.
Nggak usah pakai ngeles kamu, Man.
Man, kamu sadar nggak?
Kekhawatiran kamu itu udah berlebihan.
Bukan seperti bawahan kebajikan, tapi kepada seseorang yang kamu cintai, Man.
Ya ampun, Man, udah berapa kali Bude bilang.
Kamu sama Non Zahira itu nggak sederajat.
Gak pantas kamu punya perasaan kayak begitu. Iya.
Iya Bude, aku juga tahu.
Tapi jangan pukulin terus dong.
Jadi bego lagi.
Emang udah bego.
Udah Bude bilang.
Kamu jangan punya perasaan kayak begitu.
Biar waras otak kamu tuh.
Ya udah, sekarang kamu ke pasar.
Cepat, nyuci mobil dari tadi nggak kelar-kelar.
Udah ke pasar, Man.
Mudah-mudahan aku bisa melihat Arman lagi.
Biar aku tunggu saja di sini.
Dia pasti juga akan keluar.
Ada perlu apa, Pak?
Loh, Papa kan yang di kampus kemarin.
Abang ngapain di sini?
Nggak sengaja lewat sini, Arman.
Bapak tahu nama saya dari mana?
Nggak sengaja lewat sini, Arman.
Sampai jumpa.